Aksi kejar-kejaran antara polisi dan dua preman kampung yang sering meresahkan warga Jakabaring Palembang.
Terjadi di kawasan Jalan Pangeran Ratu, Jakabaring, Palembang, Sumatera Selatan.
Polisi terpaksa beberapa kali melepaskan tembakan peringatan ke udara untuk menghentikan langkah seribu sang pelaku.
Beruntung seorang pelaku tertangkap.
Penangkapan ini berawal saat polisi menggelar patroli karena banyak mendapat laporan masyarakat yang resah terhadap ulah preman kampung. Informasinya mereka kelompok itu.
Suka memeras kemudian mengambil besi, tembaga, ataupun aset-aset pemerintah yang ada di sana. Kemudian kami ke sana, ketemu dengan dua orang.
Yang mana mereka.
Sempat melakukan pengancaman terhadap petugas.
Menurut keterangan saksi, ada yang membawa pedang dan ada yang membawa pisau.
Dilakukan pengejaran, yang satu orang kabur yang membawa pedang, yang membawa pisau.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku kini ditahan di Mapolrestabes Palembang.
Sementara satu pelaku lainnya masih dalam pengejaran.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.
Seorang karyawan distributor farmasi babak belur dihajar massa.
Ia terpergok mencuri di sebuah kompleks perumahan di kawasan Taman Sidoarjo, Jawa Timur.
Pelaku mengaku nekat mencuri untuk membayar kontrakan.
Warga merekam video saat memergoki DA, warga Surabaya yang berusaha membobol sebuah rumah di perumahan Desa Kramat Jegu, Sidoarjo, Jawa Timur pada Selasa siang.
Warga yang naik pitam beramai-ramai main hakim sendiri hingga pelaku babak belur.
Pelaku beraksi saat sedang bekerja membawa sebuah mobil box milik perusahaan.
Dia mengaku nekat mencuri karena butuh uang untuk membayar kontrakan.
Dia nekat naik atap untuk masuk ke rumah kosong yang sedang ditinggal pemiliknya.
Naas, sebelum membawa kabur barang berharga, pelaku terjatuh ke halaman rumah hingga jadi bulan-bulanan warga.
Pelaku ini merupakan sopir dari karyawan Borwita Taman.
Dia melaksanakan kerjaannya.
Setelah itu mungkin lihat situasi kondisi kampung itu sepi, dia melakukan nekat untuk melakukan aksi pencurian tersebut.
Untuk kepentingan pemeriksaan lebih lanjut, pelaku beserta barang bukti sebuah mobil box.
Diamankan di Polsek.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.